Sejak surat izin keluar masuk atau SIKM tidak lagi menjadi syarat untuk datang atau meninggalkan ibu kota.
Terminal Pulo Gebang, Jakarta Timur kembali ramai.
Rabu 19 Agustus, sehari sebelum libur tahun baru Hijriah yang akan diikuti dengan cuti bersama pada Jumat dan libur akhir pekan.
Penumpang bus memadati Terminal Pulo Gebang.
Meski kondisi terminal cukup ramai, jumlah penumpang masih tergolong stabil.
Memang peminat dari penumpang bus akap itu ada tren kenaikan.
Nah, tapi untuk kenaikan tersebut masih di angka yang wajar.
Seminggu terakhir, jumlah penumpang yang tiba dan berangkat dari Terminal Bus Pulo Gebang berkisar 1.000 hingga 2.000 orang per hari.
Jumlah penumpang diprediksi akan mencapai puncaknya pada Kamis 20 Agustus.
Balik ke Surabaya. Kesempatan mumpung lagi libur.
Sementara itu di Stasiun Pasar Senen, puncak arus mudik libur Tahun Baru Hijriah terjadi Rabu kemarin.
PT KAI Daop 1 telah menambah perjalanan kereta api sebanyak 27 kereta api untuk keberangkatan dari Stasiun Gambir dan Pasar Senen.
Hingga Rabu sore, jumlah penumpang yang terdata melakukan reservasi tiket secara online sebanyak 7.800 calon penumpang.
Jumlah ini akan bertambah mengingat loket penjualan tiket offline juga dibuka untuk pembelian.
Tiket go show atau 3 jam sebelum keberangkatan.
Ya, untuk akhir pekan minggu ini bertepatan dengan momen libur panjang, memang terjadi peningkatan volume pengguna jasa KA jarak jauh untuk keberangkatan Stasiun Gambir dan juga Stasiun Pasar Senen.
Namun demikian, peningkatan volume tersebut juga diikuti dengan penambahan jumlah perjalanan KA untuk keberangkatan area Daop 1 Jakarta yang mulai dilakukan sejak

Tim Liputan, CNN Indonesia.